Pelita Jaya Jakarta kembali menantang Satria Muda pada partai final IBL 2022 akhir pekan ini.
Pertandingan berformat best of three ini adalah laga ulangan final IBL musim lalu.
Untuk mengetahui persiapan kedua tim sudah bergabung bersama kami.
Coach Yobel Sondah, pelatih Satria Muda, dan Coach Victor Roring, pelatih Pelita Jaya.
Halo, selamat malam Coach Jobel, selamat malam.
Selamat malam, selamat malam. Iya. Malam.
Terima kasih kedua coach, kedua pelatih sudah bergabung bersama kami pada Sports Corner malam hari ini.
Kita tahu bahwa Satria Muda ini meraih rekor poin sempurna saat playoff ya.
Sementara Pelita Jaya sempat kalah satu kali.
Saya mau ke Coach Yobel dulu.
Apa ini coach yang menjadi resep akhirnya bisa menangnya gampang nih 2-0 semua?
Kita dikasih.
Kemenangan dia pun nggak mudah sih.
Kami agak struggle juga di dua game melawan Amarta dan Prawira.
Tapi kredit banget buat anak-anak, mereka tampil maksimal lah.
Biarpun belum di peaknya kita.
Saya berharap nanti di final nanti kita bisa bermain lebih baik lagi dibanding kemarin.
Jadi ternyata meskipun kelihatannya menang mudah.
Tapi ini SM ternyata juga ini ya ada cerita bahwa memang butuh.
Butuh butuh kemampuan atau butuh perjuangan ekstra.
Bagaimana dengan Pelita Jaya?
Coach Victor, ini sempat kalah ya satu pertandingan ya.
Apa yang terjadi sebenarnya?
Betul banget ya.
Kita memang di first round kemarin.
Tempat.
Tapi ya itulah drama IBL musim ini.
Setiap itu.
Rata.
Beda dengan Satria Muda saya rasa.
Satria Muda sangat dominan seperti yang diungkapkan oleh Coach Victor.
Bagaimana Coach Yobel ini apa?
Mengapa Satria Muda begitu dominan?
Apakah ini karena memang pemain-pemainnya punya
Baik, Coach Victor, silahkan Anda ulang.
Ya, memang kita kalah di tahun kemarin ya kan.
Dan sementara di calon lawan kita di final adalah Satria Muda.
Dia memang tampil sangat sangat dominan di first round maupun semifinal kemarin.
Jadi memang itu menggambarkan kekuatannya Satria Muda.
Jadi memang kita di final kali ini kan nanti itu kan kita datang sebagai penantang.
Satria Muda sebagai juara bertahan dan itu kita datang ke sana.
Mereka sebagai kita sebagai underdog.
Tapi saya yakin bahwa kita nanti bisa berjuang lah melawan mereka.
Baik, ini Pelita Jaya datang sebagai underdog kata Coach Victor.
Coach Yobel, bagaimana ini?
Apakah Satria Muda memang seperkasa itu dengan komposisi pemain yang punya pengalaman yang lebih lama begitu?
Memang jujur ini juga pertandingan pertama saya melawan.
Puspito ya, biarpun sejarahnya memang Satria Muda ketemu Pelita Jaya itu udah sering gitu.
Cuman kalau kita melihat juga di season itu kita ada di peringkat dua gitu.
Jadi memang final ini beda nanti kita bakalan start.
Final itu beda dan kita juga bakalan berangkat juga dengan mental yang.
Wah, ini tim peringkat satu yang harus kita kalahkan gitu untuk di tahun ini ya. Dan.
Sama-sama sih, saya rasa bakalan jadi pertandingan yang baik nanti.
Menarik Coach Yobel kalau kita lihat dari kedalaman skuad yang dimiliki oleh tim Anda yakni Satria Muda.
Ini banyak yang pemain berpengalaman.
Apakah nanti di laga final mungkin akan menerjunkan pemain muda untuk memberikan pengalaman?
Atmosfer bermain di partai final?
Oh, memang kalau final tuh saya bakalan memainkan pemain yang siap bermain pastinya.
Jadi memang kalau coba-coba mungkin udah sebelumnya, kalau udah di final kan semua pemain kita juga maunya menang.
Jadi pasti yang terbaik yang nanti akan kita turunkan.
Apalagi melawan Pelita Jaya gitu. Kita nggak
Bisa sembarangan.
Jadi akan mengeluarkan semua pemain yang secara psikologis dan juga kemampuan ini yang terbaik untuk bisa memenangkan pertandingan.
Bagaimana dengan Coach Victor, ini skuadnya lebih muda loh.
Dan ternyata dari tim sebelah yakni SM akan mengeluarkan seluruh line up terbaik dengan beserta pengalaman-pengalamannya.
Apa namanya, ya kita tahu lah bahwa SM itu kan dipenuhi dengan bakat-bakatnya.
Sangat luar biasa. Hampir besar dari mereka itu pemain mantan pemain nasional gitu ya.
Sementara kita kan punya beberapa.
Memang ini Jaya beda karena kita banyak sekali pemain-pemain muda yang tampil dan peluang juga.
Dan saya yakin apa namanya.
Nanti di final semua pemain saya maupun senior maupun junior itu banyak.
Saya akan memberikan pertanyaan kepada Coach Victor dan juga Coach Yobel ini mengenai level kompetitif dari IBL.
Kita tahu bahwa Satria Muda dan Pelita Jaya.
Adalah dua tim yang tahun lalu ini masuk ke final.
Sama dan ini ulangan final.
Dan boleh dibilang bahwa SM dan PJ itu klub yang itu-itu saja.
Kecuali waktu dulu kalau kita masih ingat adalah Aspak.
Sebenarnya menurut kedua pelatih, seberapa kompetitif IBL di tahun ini?
Saya mau pertama mau ke Coach Yobel dulu.
Kalau kita berbicara kompetitif.
Tahun ini tuh kompetitif banget sih.
Di liga tuh kita menang kalah skornya nggak terlalu jauh seperti dulu.
Jadi tim-tim yang baru sudah banyak sekali mereka tuh berkembang sebenarnya.
Cuman memang di ujung akhirnya SM dan PJ lagi yang mungkin ketemu di final.
Itu juga nggak bohong karena mungkin kita lebih serius.
Kita lebih dulu juga daripada tim-tim yang lain dalam.
Membentuk tim.
Dan kita mencari pemain-pemain terbaik, yang pemain-pemain muda terbaik.
Dan kita juga mungkin mempunyai fasilitas yang lebih baik dibandingin mereka.
Jadi saya rasa kalau mau kejar dua tim ini ya.
Mereka juga harus benahin fasilitas dan lain-lainnya juga sih.
Baru mungkin mas bisa terkejar.
Tapi selama hal hal seperti itu mereka tidak mengejar.
Gimana mereka mengejar SM dan PJ.
Itu aja sih paling.
Cuman tahun ini udah kompetitif banget sih.
Udah ada di track yang benar.
Kita lihat aja nanti tahun depan bagaimana mereka bisa step up lagi untuk improve.
Jadi menurut Coach Yobel ini harus benar-benar basicnya dulu diperbaiki.
Sehingga bisa moncer seperti SM dan juga PJ begitu ya?
Semua ada prosesnya kan.
Nggak mungkin ada instan gitu.
Jadi mereka sudah mulai dengan baik.
Tinggal mereka konsisten atau enggak untuk terus ngejar tim-tim papan atas ini.
Konsistensi itu yang kadang-kadang susah.
Konsistensi yang kadang-kadang susah.
Sepakat atau tidak Coach Victor sama dengan Coach Yobel?
Soal seberapa kompetitif dari IBL.
Dan hal-hal apa yang perlu diikuti oleh tim-tim lain?
Jika ingin semoncer SM dan PJ.
Saya sangat setuju dengan statementnya Coach Robert. Bahwa IBL musim ini itu sangat kompetitif.
Sebenarnya. Kalau orang bilang hanya itu saja di final.
Saya rasa itu hanya kebetulan aja sih.
Itu bisa kita lihat dari hasil pertandingan-pertandingan kemarin gitu ya.
Di mana skor itu sangat ketat.
Terus kemenangan itu kadang-kadang ditentukan hanya 1-2 menit terakhir aja.
Gitu. Ya, ini hanya masih kebetulan aja saya pikir sih.
Kita bekerja dengan begitu juga dengan SMS.
Kalau nggak salah di game pertama melawan Hang Tuah di first round itu.
Hanya menang.
Dua poin. Dan tahun kalah dengan Rans Peak.
Itu menunjukkan bagaimana persaingan itu ketat.
Kita juga di semifinal kemarin di game.
Kita sempat ketinggalan 19 poin di babak pertama itu.
Semua pertandingan di IBL sekarang udah
Kenapa PJ, kenapa SM yang selalu ada di final? Ya saya pikir mungkin keberuntungan sangat besar buat saya ya, buat kita ya.

Saya nggak melihat apa namanya persaingan itu tidak bagus. Jadi itu sangat-sangat bagus ya, khususnya musim ini.
Baik, ini untuk memanaskan partai grand final.
Saya mau tanya ke kedua pelatih ini terakhir sekali.
Tapi pasti semua tim ingin menang.
Tapi saya mau tanya soal prediksi.
Apakah ini nanti akan berlanjut di game ketiga atau nanti akan dua game saja?
Baik, kita akan coba ke Coach Victor.
Coach Victor, ini seperti pertanyaan tadi ke Coach Yobel.
Ini kira-kira pasti Anda pasti ingin juara.
Tapi kira-kira prediksi akan main dua pertandingan atau nanti akan ditentukan dengan pertandingan yang menentukan di tanggal
Prediksi saya itu game-game itu akan sangat-sangat ketat.
Sangat seimbang ya.
WhatsApp perjanjian.
2-0, 2-1, it doesn't matter.
Yang penting kita mau kita yang menang.
Bukan yang muda itu aja.
Seperti apa nanti ya, Coach.
Baik, kita akan nantikan.
Seperti apa nanti Satria Muda versus Pelita Jaya.
Kedua pelatih mengaku akan mengeluarkan semua pemain yang siap secara mental dan fisik untuk bisa bertanding di partai puncak.
Terima kasih Coach Yobel Sondak, pelatih Satria Muda, dan Coach Victor Roring, pelatih Pelita Jaya sudah bergabung bersama kami pada malam hari ini.
Ya, itu tadi Sport Corner untuk minggu ini.
Kembali ke Prasedia Puspa.
Terima kasih, Dea.
Siapa pun yang menang nanti pastinya ini akan jadi inspirasi anak muda ya.
Untuk bisa tadi berkompetisi, bersaing dalam dunia olahraga.
Dea, terima kasih banyak.
Sampai jumpa minggu depan.